Jembatan Cisomang yang terletak di Jalan Tol Purbalenyi, Jawa Barat retak dan mengalami pergeseran pondasi.
Akibatnya jalan tersebut hanya bisa dilalui kendaraan golongan satu atau kendaraan kecil.
Dalam jumpa pers yang digelar di Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Jumat siang,
Direktur Jenderal Bina Marga Ari Murwanto menjelaskan,
Kondisi jembatan Cisomang yang berada di kilometer 100 plus 700 tol Purbalenyi, Jawa Barat.
Saat ini masih bisa dilintasi.
Kondisi jembatan tersebut saat ini mengalami retak dan pergeseran pondasi pada pilar kedua sekitar 53 cm.
Menurut Ari, jembatan yang menghubungkan Jakarta-Bandung tersebut kini dalam pengawasan penuh.
Akibat kondisi tersebut, arus lalu lintas mengalami kepadatan.
Kementerian Pekerjaan Umum mengimbau pengguna tol Cipularang mencari jalur alternatif yang lain.
Sampaikan karena di sini adalah musim mudik dan lain-lain.
Kendaraan golongan 1 masih diizinkan.
Untuk lewat di sana.
Berikutnya adalah bahwa jembatan ini diawasi terus selama 24 jam satu hari full.
Sampai 3 bulan ke depan dengan penanganan tersebut.
Jika terjadi kondisi, katakanlah kan kita tidak tahu juga, manusia punya keterbatasan ya, untuk menganalisis.
Jadi kondisi yang buruk langsung akan di stop dan akan didetour ke jalan-jalan alternatif yang ada di sana.
Tapi karena kenapa bergesernya, sebetulnya di fondasinya hanya bergeser.
Tadi 1,4 cm.
Tapi karena tinggi pilarnya 40 meter, maka di atas ya bergesernya 50.
Tapi ini masih dalam batas yang dari keamanan jembatan sendiri secara keseluruhan.
Masih bisa kita tolerir.